Marah lagi kok. Sorry ya, aku tadi bentak-bentak.
Fotonya kecil?
Ini pasti nggak salah lagi.
Si Mini itu benar-benar penyihir.
Dan gue harus bisa ngedapetin dia.
Ah, Om Win, aduh maaf banget.
Kita ada banyak banget acara.
Kita buru-buru juga. Ya kan, Mini?
Kamu pada mau ke mana?
Minta mobil malah kasih hujan, kamu malah bikin banjir.
Ini apaan? Ini becak.
Aduh, ini nggak beda jauh sama sepeda.
Aduh, mati deh, si cewek kecil ya.
Abrakadabra mobil.
Oke. Telur sebiji, bagi dua.
Mana dia rakus lagi.
Tenang, juragan. Sini, sini.
Biar telurnya mini sihir jadi banyak.
Nah. Eh, jangan aneh-aneh.
Aku mau telur yang banyak.
Mending makan telur satu daripada makan bola kayak gini.
Udah cepet hilangin.
Aduh, Mini bener-bener udah nyebelin.
Minta banyak, dapetnya bola.
Suruh hilangin, hilang semua.
Terus makannya apa sekarang?
Hah? Makan piringnya? Gitu.
Abis tadi kata suruh hilangin.
Jangan nilangin telurnya dong.
Makan apa sekarang?
Makan apa kita sekarang, ah?
Nyebelin tau gak nyebelin?
Kata nyebelin tau kan?
Tahu. Mungut juga tahu.
Tahu kan? Nyebelin, mungut.
Tadi gue terlalu keras sama dia.
Aku udah gak marah lagi kok.
Sorry ya, aku tadi bentak-bentak kamu.
Ini tuh emang penyihir bego.
Makanya aku dibuang dari dunia sihir.
Sebelum aku ke sini, aku tinggalnya di kampung.
Bersama ibu aku.
Dan bapak aku udah meninggal.
Dulu aku tuh hidupnya susah banget.
Jadi akhirnya aku merantau ke Jakarta.
Ya, aku cari beasiswa untuk bisa kuliah.
Cari kerja sampingan.
Untuk bisa memenuhi kebutuhan hidup aku.
Tapi aku selalu tegar.
Aku kangen banget sama kampung halaman aku.
Aku tetap di sini.
Karena aku pengen merubah nasib aku.
Kamu sama seperti aku.
Kamu harus percaya.
Kalau kamu tuh diusir dari dunia sihir.
Untuk membuat diri kamu jauh lebih berguna.
Jauh lebih berguna.
Dan semua kejadian yang menimpa kamu.
Walaupun kamu gak bisa nyihir.
Buat manusia kayak aku.
Ngeliat kamu melayang kayak begitu.
Sudah cukup hebat loh.
Juragan juga pengen terbang kayak Mini.
Nggak makasih banget, tapi.
Aku takut ketinggian.
Juragan kan cowok.
Masa takut sama ketinggian?
Ah, udah tenang aja juragan.
Kalau soal sihir yang satu ini, nih.
Ini jagonya juragan.
Nih, stop.
Ini sampai mana?
Kok bisa ya penyihir geblek kayak gitu?
Aduh, aduh, aduh.
Juragan belum bangun.
Hari ini kamu jadi kecil aja.
Kamu bagus, jauh lebih bagus.
Kalau jadi kecil.
Lebih manis, lebih imut.
Hari ini jadi kecil, ya. Aduh.
Terserah mau ngomong apa, bawel deh. Yang penting kecil.
Sampai jumpa.